Bapaknya juga mengenalin Peggy sebagai Robi itu untuk.
Supaya istri mudanya tidak mengetahui bahwa Peggy itu adalah anak kandungnya.
Terima kasih. Saya yakin kakak saya tidak bersalah.
Terus kakak saya itu dari dulu sebagai tulang punggung keluarga.
Dia dari dulu bekerja.
Untuk menafkahi ibu dan adik-adiknya.
Karena bapak saya sudah pergi ninggalin keluarga di sini.
Dan untuk nama Peggy itu dirubah Robi itu salah.
Itu nama gaul dia di sana.
Biar bapaknya juga mengenalin Peggy sebagai Robi itu.
Untuk supaya istri mudanya tidak mengetahui bahwa Peggy itu adalah anak kandungnya.
Jadi awal mulanya kenapa Peggy menjadi Robi itu dari situ titik mulanya.
Mbak, kalau sekolahnya dibantu biayanya juga oleh Peggy?
Iya, saya sampai tamat sekolah SMK ini selalu dibayarin sama Peggy.
Peggy anak yang baik, anak yang soleh, dan berbakti kepada orang tua.
Dan kemarin pada saat diberikan kesaksian, sudah memberikan kesaksian sepenuhnya kepada polisi.
Terakhir harapannya, sampaikan ke Pak Jokowi harapannya seperti apa?
Saya mohon, mohon sekali kepada Bapak Jokowi.
Bebaskan kakak saya karena kakak saya tidak bersalah.
Dan kakak saya tidak pernah ikut-ikutan geng motor seperti itu.